Banyaknya masyarakat yang menjadi korban investasi ilegal dengan modus beragam yang
Menjanjikan keuntungan luar biasa hingga kini masih ada. Salah satunya lembaga investasi ilegal.
Kasus seperti ATG ini masih terjadi karena ada kebutuhan di masyarakat. Menurut Direktur
Pengawasan Lembaga Jasa Keuangan 2 dan Manajemen Strategis OJK Kantor Regional 4 Jawa Timur, Dedi.
Patria, masih banyak masyarakat yang tergiur untuk meningkatkan kekayaan dengan cepat. Padahal, skema
Keuntungan tersebut tidak logis. Tapi kalau untuk investasi ilegal, kalau melihat dari jumlah.
Nominalnya ya, kerugiannya udah bisa dipastikan orang yang berduit kan ya. Makanya untuk kalau
Istilah saya investasi ilegal ini korban orang-orang yang kembali lagi orang-orang yang.
Pengen kaya lebih cepat gitu ya. Ya istilahnya kuncinya sebetulnya iman ya. Tawaran.
Itu kalau mereka memikirkan kelogisannya, kemudian mereka cek legalitasnya.
Gitu ya. Jadi kita istilahkan 2L, mereka pasti tidak akan menerima tawaran itu ya.
Robot trading ATG menjanjikan keuntungan 204% setahun, padahal keuntungan perbankan
Saja hanya sebesar 6% setahun. Kalau yang namanya investasi itu selalu ada return dan selalu ada risk di dalam.
Dalamnya. Nah, ini di dalam robot itu, atau anggaplah kita itu mesin ya, dan di dalam mesin itu dimasukkan.
Algoritma. Nah, algoritmanya dari mana? Ya pasti dari manusia ya. Manusia ini yang memahami tentang
Bagaimana melakukan pemilihan saham misalnya. Nah, itu dimasukkan di dalam sistem atau robot.
Trading tersebut. Jadi itu sebenarnya bukan investasi ya, tapi itu adalah alat bantu, Mbak.
Nah, alat bantu ini
Itu kalau di Bursa Efek Indonesia itu tidak ada seperti itu karena kita ini sebagai
Investor misalnya ya. Nah, ini kita harus memahami bahwa di dalam melakukan investasi itu selalu ada
Risk. Ini adalah alat bantu kita. Dewi meminta masyarakat membaca modus yang terus berulang.
Ini dan mengecek kejanggalan dan legalitas sebelum memutuskan berinvestasi. Ardia Putri, Agadipa,
Surabaya, Jawa Timur.